Hamparan garis pantai yang panjang menyambut siapa saja yang datang ke sini.
Inilah Majene, kabupaten tertua di Provinsi Sulawesi Barat.
Kabupaten Majene membentang di pesisir barat Pulau Sulawesi.
Butuh sekitar 4 jam perjalanan dari pusat kota Mamuju, ibu kota Sulawesi Barat, sampai ke Majene.
Sebagai daerah pesisir, sudah pasti ikan jadi salah satu kekayaan alam yang tak perlu diragukan.
Olahan ikan jadi konsumsi sehari-hari warga di sini.
Kabupaten Majene ini adalah salah satu kabupaten di antara 6 kabupaten di Sulawesi Barat.
Kabupaten Majene ini dengan panjang pantai 125 km, terdiri dari 8 kecamatan.
Dengan jumlah penduduk sekitar 170.000 jiwa.
Kemudian mayoritas masyarakat Majene itu adalah petani dan nelayan, dan sebagian adalah usaha-usaha mikro.
Jadi kita di sini potensi kita sektor kelautan, kemudian sektor perkebunan, ada kakao, ada kelapa dalam, ada cengkeh.
Dan kemudian kami juga adalah penghasil.
Bawang yang terbaik di Sulawesi Barat.
Persen masyarakat Kabupaten Majene menjadikan laut sebagai tumpuan hidup.
Sayangnya, masih banyak warga yang membuang kotorannya juga ke laut.
Kebiasaan masyarakat buang air besar sembarangan masih terbilang tinggi.
Ini jadi salah satu faktor penyebab banyaknya kasus stunting pada anak di Majene.
Kala itu, kasus stunting pada anak di Majene.
Menempati posisi pertama tertinggi di Sulawesi Barat.
Bicara soal stunting pada anak, faktor penyebabnya nggak hanya faktor konsumsi.
Erat kaitannya pada persoalan sanitasi.
Akses sanitasi yang buruk mendukung peningkatan angka stunting di Majene.
Jadi mereka itu BAB-nya di, apalagi ini kita lihat.
Apalagi di daerah pesisir, Bu. Kan gampang aja, Bu.
Udah turun dari rumah langsung di situ aja jongkok dan sebagainya.
Kaitannya sangat erat, Bu, dengan persoalan stunting.
Kita ketahui dari 6 kabupaten yang ada di Provinsi Sulawesi Barat, Majene itu salah satu yang tertinggi angka stuntingnya.
Jadi kami sudah beberapa tahun terakhir kami masuk dalam 100 sampai pada tahun 2000.
Kami masuk daerah 100 daerah yang harus diintervensi langsung oleh pemerintah pusat.
Aksi sanitasi aman di Majene hingga saat ini baru mencapai 2,2%.
Minimnya infrastruktur sanitasi yang aman menjadi faktor pendorong masyarakat buang air besar sembarangan.
Infrastruktur sanitasi yang memadai memiliki peran yang sangat besar untuk menciptakan masyarakat yang sehat.
Hari ini saya ingin melihat upaya tersebut lewat program hibah air limbah setempat atau HALS di Kabupaten Majene.
Karena masyarakat yang hebat berasal dari lingkungan yang sehat.
Pemerintah Kabupaten Majene terus berupaya mengubah perilaku masyarakat dalam mewujudkan akses sanitasi yang layak menjadi aman dan berkelanjutan.
Arah kebijakan tersebut sejalan dengan arah kebijakan nasional di sektor limbah.
Untuk meningkatkan akses sanitasi bagi masyarakat di Kabupaten Majene,
Pemerintah daerah Kabupaten Majene mengikuti program hibah air limbah setempat atau HALS yang diselenggarakan oleh pemerintah pusat.
Tahun ini, Majene menjadi salah satu dari 49 kabupaten kota yang terpilih untuk mengikuti program hibah air limbah setempat.
Program ini tentu saja bertujuan untuk mendukung pencapaian akses sanitasi yang layak dan aman.
Kami berharap pemerintah daerah atau pemerintah kota kabupaten semakin banyak atau tertarik untuk mengikuti program hibah air limbah setempat di ke depannya.
Mengapa? Karena tidak hanya program ini akan mengganti sebagian investasi dari yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah kota kabupaten.
Tapi juga di saat yang bersamaan pemerintah kota kabupaten dapat meningkatkan capaian standar pelayanan minimal di tiap-tiap rumah tangga untuk air limbah domestik.
Majene telah berpartisipasi dalam program HAL sejak tahun
2017 hingga sekarang. Terhitung sudah ada 1.774 tangki septik individu yang dibangun di Majene.
Salah satunya di Desa Rangas, yang lokasinya berada tak jauh dari pesisir pantai.
Desa ini menjadi salah satu contoh keberhasilan penerapan program hibah air limbah setempat.
Kenapa lebih memilih menggunakan cor buis beton dibandingkan pabrikasi, Pak?
Kami memilih cor bus beton ini karena material lokal yang ada di Kabupaten Majene lebih cepat didapatkan.
Sedangkan untuk yang pabrikasi lebih lama pemesanannya di Jakarta.
Bagaimana menurut Ibu hasil dari kegiatan program khas di Kabupaten Majene ini?
Dengan adanya program HALS ini sangat bermanfaat untuk masyarakat yang penerima program, khusus untuk Kabupaten Majene ini sangat bermanfaat.
Karena dengan adanya hal ini.
Ada beberapa hal yang kita bisa hasilkan secara positif.
Di mana Majene merupakan salah satu kabupaten yang angka stuntingnya cukup tinggi.
Nah, dengan adanya program HALS ini, angka stunting di Kabupaten Majene dari tahun ke tahun sudah mulai menunjukkan angka penurunan.
Kemudian yang kedua, yang selama ini masyarakat melakukan buang air di pinggir laut.
Nah, dengan adanya HALS ini, masyarakat sudah bisa merubah pola hidupnya dengan.
Memanfaatkan jamban-jamban yang ada dengan adanya tangki septic tanking ini.
Apakah tahun depan akan ikut program khas lagi?
Insya Allah. Jadi karena memang program Halas ini sangat bermanfaat untuk kabupaten.
Sehingga insya Allah tahun ini, tahun depan Kabupaten Majene sudah mengajukan peminatan.
Dan beberapa kecamatan dan desa yang ada di Kabupaten Majene juga sudah mengajukan ke kabupaten.
Agar mereka juga dimasukkan sebagai penerima program HALS ini.
Karena benar-benar program ini sangat bermanfaat untuk kabupaten.
Dan nilai positifnya ini sudah sangat menunjukkan penurunan angka-angka stunting.
Kemudian sudah ada beberapa kecamatan, desa yang sudah ODF dengan adanya program HALS ini.
Agar tak mencemari lingkungan, tangki septik harus memiliki kualitas yang mengacu pada standar nasional Indonesia.
Pastikan kedap air, volume tangki yang sesuai dengan SNI.
Memiliki lubang kontrol dan ventilasi, serta tersedia pipa masuk dan keluar.
Limbah juga harus dipastikan disedot sekali dalam 3 tahun.
Diangkut dan dibuang dengan truk tinja secara reguler ke instalasi pengolahan lumpur tinja.
Sebelumnya kenapa Bapak nggak punya tangki septik?
Kami di sini masyarakat kurang mampu, Mbak.
Jadi untuk membeli bahan-bahan ini.
Manfaat yang Bapak rasakan sendiri setelah adanya tangki septik ini bagaimana?
Ya, alhamdulillah Mbak, selama ada tangki septik ini.
Masyarakat tidak lagi membuang ke pantai, BAB ke pantai.
Pengurasan tangki septik harus dilakukan secara berkala.
Disesuaikan dengan daya tampung tangki.
Karena kotoran yang masuk ke tangki yang sudah penuh.
Tidak akan mengalami pengolahan lagi.
Jika tidak disedot,
Kotoran tersebut bisa merembes ke tanah dan mencemari lingkungan.
Termasuk mencemari air tanah yang digunakan masyarakat sebagai sumber air bersih.
Adanya tangki septik membuat pembuangan limbah jadi lebih terarah.
Pencemaran lingkungan jadi bisa ditekan.
Pengadaan tangki septik dari program hibah air limbah setempat.
Juga menstimulasi kesadaran warga akan sanitasi yang aman.
Terbuktinya dengan kesadaran membangun bilik kamar mandi secara swadaya.
Masyarakat sangat berterima kasih kepada pemerintah di Kabupaten Majon ini.
Karena dulunya kami ya begitulah.
Bukan airnya besarnya.
Itu di pinggir pantai pencemaran masalah ini.
Jadi sekarang sudah ini, sudah bagus.
Saya akui jempol ini Kabupaten Majene.
Adanya instalasi pengolahan limbah tinja atau IPLT.
Menjadi satu syarat untuk mengikuti program hibah air limbah setempat.
Ini PLT-nya untuk Majene ya, Pak?
Jadi PLT Majene ini dibangun pada tahun
Kemudian tahun 2018 dioptimalisasi.
Dan mulai berfungsi sekitar tahun 2000.
Jadi IPLT ini lokasinya berjarak sekitar 2 km dari pemukiman warga.
Kapan nih PLT ini berfungsi untuk program khas, Pak?
Tahun 2020 sudah mulai berfungsi program HALS.
Kita rencanakan sesuai dengan ketentuan yang ada.
Bahwa setiap 3 tahun akan kami lakukan penyedotan.
Di setiap rumah-rumah warga.
Perubahan positif semakin terasa sejak infrastruktur ini dibangun.
Yang paling menggembirakan, angka stunting berangsur menurun.
Tahun ini, Majene tidak lagi menempati urutan pertama kasus stunting di Sulawesi Barat.
Kabupaten Majene telah mengikuti program hibah air limbah setempat sejak tahun 2017.
Kolaborasi program dijalankan setiap tahunnya sebagai upaya meningkatkan sanitasi yang aman.
Jadi untuk HALS ini ada sumber pendanaan, ada tiga sumber pendanaan.
Yang pertama dari APBN itu sendiri, kemudian dari APBD.
Dan dari swadaya masyarakat.
APBN yang berupa septic tanknya itu, kemudian APBD itu adalah yang jongkokannya.
Kemudian yang swadaya masyarakat itu adalah pembangunan bilik.
Dengan adanya program HALS ini merupakan salah satu infrastruktur.
Dalam rangka menurunkan angka stunting di kabupaten kami, Kabupaten Majene.
Nah, program HALS ini sejak tahun 2017 sampai 2020 ini terjadi penurunan angka stunting yang cukup signifikan.
Sehingga memberikan nilai positif bahwa ternyata program ini sangat berhasil dalam rangka menurunkan angka stunting di kabupaten kami.
Dalam rangka mensinergikan apa yang menjadi target nasional dan menjadi capaian di kabupaten.
Sanitasi.
Kesulitan yang dihadapi di lapangan itu yang pertama itu terkait pada dukungan cuaca.
Karena kita berada di wilayah pesisir sering terkena suatu cuaca dari angin laut.
Sehingga mungkin beberapa kendala yang terjadi di lapangan.
Terus yang berikutnya itu bahwasanya ada di wilayah-wilayah Kabupaten Majene yang berada di wilayah pegunungan.
Yang cukup membutuhkan suatu sumber pembiayaan pengangkutan bahan baku ke objek-objek di titik-titik.
Masyarakat yang ada di wilayah pembangunan HALS tersebut.
Dari cerita hari ini, setuju kan bahwa program hibah air limbah setempat mampu menciptakan kondisi lingkungan yang bersih dan mendorong perilaku hidup sehat bagi warga?
Semoga kita bisa terus mendengar kabar gembira seperti ini dari seluruh penjuru Indonesia ya.
Bersama, kita wujudkan Indonesia yang bersih dan sehat.
Setelah pemerintah kota kabupaten dinyatakan layak untuk mengikuti program hibah air limbah setempat,
Dan dapat memenuhi persyaratan sesuai yang diatur di dalam pedoman pengelolaan program hibah air limbah setempat.
Kementerian Keuangan akan menerbitkan surat persetujuan penerusan hibah yang akan ditindaklanjuti dengan pelaksanaan penandatanganan hibah perjanjian hibah daerah antara Kementerian Keuangan dengan kepala daerah.
Untuk mengikuti program hibah air limbah setempat, persyaratan utama bagi setiap pemerintah kota kabupaten tentu saja memiliki instalasi pengolahan lumpur tinja.
Dan masih memiliki idle capacity untuk bisa mengelola lumpur tinja dari tangki septik yang nantinya terbangun.
Kami akan melaksanakan survei baseline untuk mengecek kesesuaian daftar calon penerima manfaat yang disampaikan oleh pemerintah daerah.
Dengan persyaratan kriteria yang diatur dalam pedoman pengelolaan hibah air limbah setempat.
Kemudian setelah pelaksanaan perjanjian atau penandatanganan perjanjian hibah daerah tersebut, baru pemerintah daerah dapat melakukan.
Hasil pembangunan yang telah dilakukan sesuai dari apa yang telah dilaksanakan oleh pemerintah kota kabupaten.
Dan kemudian ditindaklanjuti dengan pelaksanaan uji petik yang dilaksanakan oleh BPKP.
BPKP akan melakukan pengecekan terhadap hasil laporan review verifikasi yang dilaksanakan oleh tim konsultan kami.
Terhadap hasil verifikasi pelaksanaan pembangunan tangki septik yang dilaksanakan oleh pemerintah daerah.
Kemudian setelah pelaksanaan uji petik BPKP, pemerintah daerah atau pemerintah kota kabupaten akan mengajukan permintaan rekomendasi.
Kepada Balai Prasarana Permukiman Wilayah selaku PPMU dari program hibah air limbah setempat.
Berdasarkan hasil rekomendasi tersebut, kami CPMU Hibah Sanitasi akan menerbitkan surat pertimbangan penyaluran dana hibah.
Kepada Direktorat Jenderal Perimbangan Keuangan.
Sebagai dasar pemerintah daerah melaksanakan atau mengajukan proses pencairan dana hibah.
Kemudian, pemerintah kota kabupaten juga dipersyaratkan untuk memiliki strategi sanitasi kota yang masih terupdate.
Kemudian dari situ kami akan mengirimkan penawaran untuk mengikuti program.
Dan pemerintah daerah diminta untuk menyampaikan dokumen persyaratan yang diatur sesuai dengan pedoman pengelolaan program.
Air limbah setempat.